PT Kereta Api Indonesia membuka layanan rapid test untuk para penumpang jarak jauh.
Layanan rapid ini ada di Stasiun Senen dan bertahap akan ada di 11 stasiun besar lainnya.
Juli 2020, pertama kalinya PT KAI membuka layanan rapid test khusus untuk penumpang kereta api jarak jauh.
Dengan menunjukkan bukti booking tiket perjalanan jarak jauh.
Rapid test ini dihargai sebesar Rp85.000.
Layanan rapid ini dibuka untuk memudahkan para penumpang yang ingin berpergian jauh.
Dan harus melengkapi syarat dokumen berupa non-reaktif rapid ataupun negatif swab.
Ke depannya, layanan ini akan dibuka bertahap di Stasiun Gambir, Bandung, Cirebon, Semarang, Tawang, Purwokerto,
Yogyakarta, Solo Balapan, Madiun, Surabaya, Gubeng, Stasiun Pasar Turi, dan Stasiun Malang.
Layanan ini mendapat tanggapan dari calon penumpang kereta.
Dan untuk memantau situasi di Stasiun Senen telah bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia Sandra Insana.
Sari. Sandra, seperti apa mekanisme pelaksanaan rapid test di stasiun?
Dan siapa saja yang menjadi target dan berhak untuk mendapat fasilitas rapid test?
Selamat siang, Eva.
Benar sekali, hari ini tanggal 27 Juli 2020 merupakan hari pertama diadakannya, diselenggarakannya uji rapid test COVID-19.
Di Stasiun Senen seperti itu.
Kegiatan ini dilakukan oleh PT KAI bekerjasama dengan PT Rajawali Nusindo.
Dan dapat saya informasikan bahwa tadi pagi itu sudah sempat dibuka untuk tes rapidnya di sekitar pukul 9 pagi.
Dan untuk mekanismenya adalah untuk para calon penumpang KA jarak jauh yang baru bisa mempersiapkan.
Salah satu dokumen kelengkapannya yaitu non-reaktif COVID dengan tes di sini sebagai opsi.
Jadi untuk masyarakat lainnya.
Bisa tes di luar, bisa tes di rumah sakit.
Cuma salah satu opsi yang ditawarkan adalah bisa langsung tes di stasiun Senen ini.
Dan mekanismenya memang dapat saya jelaskan, Eva.
Jadi mulai dari mereka datang, mereka ngambil formulir, dokumentasi, mengisi data-data diri.
Kemudian setelah itu langsung menunggu mengantri seperti itu.
Setelah dipanggil langsung masuk untuk melakukan tes swab.
Menunggu hasilnya sekitar beberapa menit hingga dipanggil dan setelahnya langsung membayar sebesar 85.000.
Karena memang untuk rapid test di sini bukan gratis.
Melainkan berbayar sebesar 85.000 bahkan.
Namun kalau kita bisa bandingkan dengan rumah sakit seperti itu, ini cukup lebih murah.
Karena biasanya mungkin 120 ribu, 150 ribu, malah ada yang 300, 400 ribu.
Dan tentunya pelayanan ini juga disambut cukup baik oleh para calon penumpang.
Tadi kita sempat berbincang-bincang seperti itu.
Karena dirasa memudahkan Eva yang pertama juga di stasiun.
Yang kedua juga harganya jauh lebih murah.
Bahkan kebanyakan dari mereka bukan.
Yang tadi melakukan tes bukan untuk keberangkatan hari ini, Eva.
Tapi melainkan untuk ada yang hari Rabu, ada yang hari Selasa, kemudian ada yang hari Sabtu.
Cuman mempersiapkannya tes rapidnya sejak hari ini.
Karena memang mengkhawatirkan masalah waktu biar tidak terburu-buru dan lain-lain.
Karena memang salah satu dokumen yang harus disertakan ketika calon penumpang ingin melakukan perjalanan KA jarak jauh adalah.
Non reaktif hasil tes rapid ataupun negatif dari swab seperti itu.
Dan kalau bisa dilihat di belakang saya juga tadi sudah baru saja diselenggarakan peresmian penandatanganan kerjasama.
Antara PT KAI dan juga PT Rajawali Nusindo seperti itu mengenai penyediaan tes ini akan diadakan di 12 stasiun-stasiun besar yang ada di Pulau Jawa.
Dari yang pertama hari ini di Stasiun Senen, ke depannya akan ada di Stasiun Gambir, Bandung, kemudian Cirebon, kemudian akan ada di Yogyakarta juga.
Akan ada di Surabaya.
Pasar Turi, akan ada di Madiun, dan juga akan ada di Purwokerto.
Totalnya akan ada 12 stasiun besar yang disediakan tes rapid di sini.
Dan untuk kuota per hari tidak dibatasi, Eva.
Kuota per hari tidak ada yang dibatasi dan ini akan diselenggarakan terus sampai dengan mungkin nantinya tidak dibutuhkan lagi tes rapid untuk bepergian KA jarak jauh.
Iya, Sandra, Anda mengatakan tadi akan diadakan di
Stasiun yang berada di Pulau Jawa.
Targetnya ini kapan para pengguna kereta ini bisa menggunakan fasilitas rapid test ini?
Untuk target sendiri, tadi kita juga sudah tanyakan seperti itu kepada Direktur Niaga dari PT KAI, yaitu Bapak Makin Nurhadi.
Bahwa targetnya hari ini kan untuk di Stasiun Senen.
Besok, tepatnya pada tanggal 28 Juli akan mulai dibuka di Gambir, kemudian stasiun besar lainnya seperti di Jogja.

Karena ini mengingat sebagai salah satu opsi untuk memudahkan para calon penumpang.
Jadi ini salah satu kemudahan yang ditawarkan karena mengingat syarat-syarat untuk melakukan perjalanan jarak jauh.
Yang pertama tadi ya adalah surat non reaktif.
COVID ataupun surat negatif, dinyatakan negatif dari swab.
Dan untuk beberapa daerah mungkin yang tidak ada tes swab ataupun tes rapid, disarankan untuk memberikan berkas bebas dari gejala influenza.
Kemudian juga selain syarat tersebut, sebenarnya untuk para penumpang jarak jauh juga sama seperti penumpang lokal harus tidak boleh panas 37,3 derajat, tidak boleh lebih dari itu.
Harus menggunakan masker, harus menggunakan face shield, termasuk juga.
Harus menggunakan lengan panjang.
Seperti itu, Eva.
Ya, Sandra, apakah Anda kemudian sempat mungkin bertanya kepada para calon penumpang kereta bagaimana tanggapan mereka terhadap fasilitas yang disediakan oleh stasiun ini?
Apakah memang selama sebelumnya apabila mereka ingin berpergian jauh ini cukup sulit begitu ya mendapatkan rapid test di luar stasiun?
Mereka tidak mengatakan cukup sulit.
Karena memang ada di rumah sakit, cuma mereka menyambut baik karena harganya tadi saya sudah sebutkan memang cukup lebih murah dibanding yang lain.
Dikatakan bahkan mungkin kalau mereka mencari di rumah sakit itu bisa mencapai 2 kali lipat, dan di sini harganya hanya mencapai Rp85.000, Eva.
Baiklah, Sandra melaporkan langsung dari Stasiun Pasar Senen, Jakarta. Terima kasih.